Kondisi mama kamu boleh?
Kalau sekarang boleh?
Ini Om titip dulu ya.
Nanti papa cari waktu.
Papa akan nemenin kamu.
Buat nemuin mamanya Intan.
Apa yang akan terjadi?
Kalau Mas Ardi datang ke sana.
Dan bertemu Kak Naila.
Dia akan tahu siapa Intan sebenarnya.
Apa yang akan terjadi?
Kalau mereka akhirnya benar-benar bertemu.
Muka kamu sedih gitu?
Habis berantem ya sama Tiara?
Karena ngeliat Tiara dimarahin sama omanya.
Ketahuan dia ngebantuin aku jualan di lampu merah.
Pantesan omanya pasti marah.
Dia nggak biasa jualan di sana.
Karena kepanasan mungkin.
Dan juga kan jualan di jalanan itu ada bahayanya.
Aku gak bakal ngajakin Tiara jualan lagi.
Nah, begitu lebih baik.
Sekarang kamu mandi dulu.
Untuk membicarakan perjodohan Aldi sama Luna. Ih, Oma kenapa tetap jodohin?
Tapi kalau aku bilang mau main ke rumah Intan, pasti nggak dibolehin.
Mending gak usah bilang-bilang aja deh.

jangan lupa like share dan subscribe ya

Kalau aku minta diantar sama supir, nanti Oma jadi tahu kalau aku main ke rumah Intan.
Mending aku naik ojek aja deh.
Waduh, kok pintu terbuka ya?
Mau beli?
Iya, Dek. Gorengannya apa aja?
Oh ya udah, Om beli 10.000 ya.
Uangnya, Dek. Iya.
Om malaikat baik hati.
Ada apa aja gorengannya?
Om lihat ya.
Wah, tinggal segini.
Ambil semua boleh?
Maafin aku ya, gara-gara aku Tiara jadi dimarahin sama omanya.
Gara-gara dia ikut aku jualan.
Tiara jangan kamu ajak jualan lagi.
Biar nggak dimarahin sama mamanya.
Iya beneran, bukan aku yang ngajakin Tiara jualan.
Tapi dia yang mau.
Justru dia ke sini waktu pas aku lagi jualan.
Terus abis itu dia datang ke rumah.
Eh, minta ikut jualan lagi, Om.
Aku nggak tahu apa yang dibilang sama Omanya Tiara.
Aku beneran gak ngajak Tiara, Om.
Kamu kan masih anak kecil.
Harusnya kamu fokus belajar.
Menikmati masa kecil kamu dengan bermain.
Bukannya kerja kayak gini.
Tapi kalau aku nggak jualan,
Kalau Om kasih kamu uang bulanan buat kebutuhan keluarga.
Om memang baik seperti malaikat.
Tapi aku gak mau dikasihanin lagi.
Aku mau kerja dan gak mau bergantung sama orang lain.
Loh, Om bukannya mengasihani kamu atau membuat kamu bergantung sama Om.
Om cuman kamu mau fokus belajar biar jadi anak yang pinter.
Sama kamu main kayak anak anak yang lain.

Malaikat baik hati.
Selama ini udah banyak bantu aku.
Tapi sekarang aku nggak butuh dikasihanin, Om.
Ya udah kalau gitu Om minta maaf ya.
Gak perlu, Om.
Kan Om gak ada.
Kan Om gak ada salah sama aku.
Tiara, Mama tadi ketemu sama papa kamu. Ku.
Tapi pas papa kamu dipanggil, papa kamu pergi.
Makanya sekarang Mama pengen ketemu sama papa kamu.
Lepasin, lepasin aku, lepasin. Untuk dirimu kasih. Oh.
Mengapa, mengapa kau tak mengerti?
Kemarin Mama sakit lagi, Om.
Terus aku mau bawa ke dokter.
Yang Om kasih tahu.
Tapi kemarin dia lagi nggak praktek.
Kalau Om mau main ke rumah kamu buat ngeliat kondisi mama kamu, boleh?
Kalau sekarang boleh?
Ini Om titip dulu ya.